Sementara itu, Badan Pemenangan Nasional Prabowo Sandi menyatakan KPU seharusnya tidak menolak dokumen revisi visi misi dan program kerja milik kubu Prabowo Sandi.
Alasannya perubahan isi dokumen visi misi tersebut telah diperbaiki sesuai dengan rencana pembangunan Indonesia yang dirancang oleh Badan Perencanaan Pembangunan Nasional.
Anggota BPN Prabowo Sandi, Haryadin Mahardika, mengatakan KPU pernah mengadakan rapat bersama Menteri Perencanaan Pembangunan Nasional, Kepala Bappenas, Bambang Brodjonegoro, dan kedua perwakilan Timses saat menjelaskan mekanisme pembuatan dokumen visi misi serta program kerja agar sesuai dengan arah pembangunan Indonesia milik Bappenas.
Haryadin pun menyebut Ketua KPU Arief Budiman meminta kedua tim ses pasangan calon menyelaraskan program kerja dan
haryadin menyebut ketua kpu arief budiman meminta kedua tim ses pasangan calon menyelaraskan perubahan
haryadin menyebut ketua kpu arief budiman meminta kedua tim ses pasangan calon menyelaraskan perubahan
Karena nanti supaya bapak-bapak tim ses yang membuat visi misi ini tidak salah ketika membuat program. Jangan sampai programnya kalau itu kemudian istilahnya dihilangkan oleh KPU, itu saya rasa memalukan sekali KPU karena di situ ada kredibilitas seorang menteri di situ yang dia permalukan.